Dalam sidang perdana kasus dugaan penodaan agama.
Jaksa penuntut umum mendakwa Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Dengan dakwaan alternatif.
Dakwaan JPU itu dibantah melalui eksepsi tim penasehat hukum Ahok.
Yang menyatakan penetapan Ahok sebagai tersangka oleh kepolisian.
Telah menyalahi prosedur hukum.
Sidang perdana kasus dugaan penodaan agama ini dimulai pukul 9 pagi.
Dengan lima anggota majelis hakim yang dipimpin.
Ketua Pengadilan Negeri Jakarta Utara Dwiarso Budi.
Sementara itu, ada 13 jaksa penuntut umum yang diketuai Ali Mukartono.
Dalam 7 lembar surat dakwaan yang dibacakan JPU.
Dinyatakan Ahok diduga dengan sengaja mengutip surah Al-Maidah ayat 51.
Dan menyinggung umat Islam saat berpidato di hadapan warga Kepulauan Seribu.
Jaksa mendakwa Ahok dengan dakwaan alternatif pasal 156 A KUHP.
Tentang penodaan agama atau pasal 156 KUHP.
Tentang penghinaan atas suatu golongan.
Perbuatan terdakwa Insinyur Basuki Cahayapurnama alias Ahok.
Sebagaimana diatur dan diancam pidana dalam pasal 156A huruf.
A Kitab Undang-Undang Hukum Pidana. Atau kedua, bahwa perbuatan terdakwa yang telah menyatakan bohong.
Kepada orang lain, dalam hal ini pemeluk dan penganut agama Islam.
Sebagai suatu penghinaan terhadap satu golongan rakyat Indonesia.
Perbuatan terdakwa Insinyur Basuki Tjahaja Purnama alias Ahok.
Sebagaimana diatur dan diancam pidana dalam pasal 156 Kitab Undang-Undang Hukum Pidana.
Dakwaan JPU dibantah melalui eksepsi atau nota keberatan.
Yang dibacakan tim penasehat hukum Ahok.
Tim kuasa hukum Ahok menilai penetapan kliennya sebagai tersangka. Dan janganlah sekali-kali berkecimpung terhadap suatu
Kasus dugaan penodaan agama tidak sesuai dengan prosedur.
Selain itu, tim kuasa hukum menyinggung cepatnya proses pelimpahan berkas kasus ini.
Yang dinilai karena adanya tekanan massa.
Hanya dalam waktu 3 hari, Kejaksaan Agung menyatakan hasil.
Penyidikan Polri telah lengkap atau P21.
Dan dalam hitungan jam melimpahkannya kepada pengadilan.
Putusan Kejaksaan Agung untuk mempercepat sidang Insinyur Basuki Tjahaja Purnama MM Ahok.
Padahal ada berkas tebal 826 halaman.
Menunjukkan bahwa ini adalah trial by the mob, pengadilan oleh massa.
Selain itu, penetapan tersangka atas Insinyur Basuki Cahayapurnama.
Juga dilakukan oleh pihak kepolisian adalah tidak sesuai dengan prosedur.
Sebab tidak ada surat perintah penyidikan sprindik pada saat penetapan tersebut.
Atas permintaan JPU, sidang ditunda selama satu pekan.
Dan akan kembali digelar pada 20 Desember mendatang.
Agenda sidang selanjutnya mendengarkan tanggapan JPU atas eksepsi pihak terdakwa. Bisa tuh.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.
Sidang perdana kasus penodaan agama yang menjerat Ahok.
Seperti yang sudah diprediksi menyedot perhatian publik.
Dari JPU langsung dibantah oleh pihak Basuki Cahayapurnama.
Cacat prosedural menjadi jualan pihak tim kuasa Ahok.
Dan untuk membahas hal itu di studio sudah hadir.
Humphrey Jemat, tim penasihat hukum Ahok.
Asep Iwan Iryawan, Akademisi Hukum Pidana.
Dan Daniel Azhar Simanjuntak, Ketua Umum PP Muhammadiyah.
PP Pemuda Muhammadiyah.
Kapan-kapan akan jadi ketua PP Muhammadiyah.
Itu kan doa.
Wajar-wajar, nggak apa-apa lah ya. Berat.
Bapak, selamat malam.
Saya ke Pak Humphrey terlebih dahulu.
Bagaimana hari ini persidangan?
Biasanya kan dakwaan sendiri.
Kemudian baru dijawab eksepsinya, eksepsinya.
Memang semuanya jelas sudah satu perhitungan yang kuat.
Yang pertama adalah yang tadi dibilang.
Bahwa ini adalah live.
Dan untuk itu kita harus mengambil kesempatan.
Untuk Pak Ahok.
Maupun juga penasihat hukum.
Itu mengutarakan mengenai apa yang ingin disampaikan.
Dalam nota keberatannya.
Nah, berbicara mengenai nota keberatan dari Pak Ahok.
Itu sebenarnya kalau kita lihat ada beberapa poin yang penting.
Dan itu selalu diulang-ulang.
Itu berkaitan dengan niat.
Memang kita tahu bahwa di hukum itu ada satu katakanlah asas.
Ya, bahwa suatu perbuatan tidak dapat dipersalahkan.
Bila mana maksudnya itu tidak bersalah.
Jadi niat itu sangat penting.
Dan ini terus terang pada saat pembukaan daripada eksepsi tersebut.
Pak Ahok sudah bilang bahwa ya.
Sebagaimana yang sering dikatakan.
Untuk mengetahui niat itu hanya Allah Subhanahu wa taala.
Dan orang yang bersangkutan.
Yang mengetahui apa yang sebenarnya dia niatkan.
Pada saat dia mengatakan sesuatu atau melakukan sesuatu.

Di situlah Ahok membuka segala sesuatunya.
Apa yang sebenarnya terjadi ya pada saat dia mengucapkan kata-kata.
Yang menjadi masalah di Kepulauan Seribu.
Soal dakwaan sendiri?
Surat dakwaan sendiri itu menyangkut yuridisnya.
Itu adalah porsi daripada penasihat hukum.
Nah, tadi yang berkaitan dengan yuridisnya.
Poin yang paling penting, kita anggap dakwaan ini terlalu prematur.
Prematurnya di mana?
Itu kita kaitkan dengan Undang-Undang Nomor 1 Tahun 19.
Nah, itu masih berlaku undang-undang itu.
Bahkan kita melihat bahwa ini berlaku sebagai suatu apa.
Yang bersifat lex specialis.
Nah, dalam Undang-Undang Nomor 1 tahun 1965 itu.
Jelas dinyatakan bahwa seharusnya dilakukan dulu teguran.
Atau surat peringatan atau peringatan terhadap yang bersangkutan begitu.
Nah, jadi dengan demikian baru kemudian dilakukan satu proses pidana.
Terhadap yang bersangkutan.
Nah, kalau kita lihat dari apa yang terjadi.
Terhadap diri Pak Ahok ini kan itu tidak ada.
Nah, padahal ini masih berlaku untuk itu.
Nah, jadi kita anggap ini satu hal yang bersifat prematur.
Nah, coba kita bandingkan dengan apa yang terjadi.
Pada pembabaran ibadah di Balai Budaya di Ganesha di Bandung.
Itu kan terjadi satu penyelesaian.
Padahal itu sudah jelas bisa dianggap juga satu bentuk.
Katakanlah penistaan terhadap agama tertentu begitu.
Dan yang terjadi adalah di situ diberlakukan yang disebut restoratif justice.
Bahkan dari pihak kepolisian, ya, dari Mabes Polri sudah bilang.
Bahwa tidak semua masalah itu harus diselesaikan oleh polisi.
Kalau bisa diselesaikan secara baik-baik.
Nah, kita melihat di sini ada perlakuan yang berbeda.
Dalam kasus Ahok dengan kasus yang baru-baru saja ini terjadi begitu.
Anda menduga bahwa ini perbedaan ini karena ada hubungannya sama pilkada?
Kalau gitu kita nggak tahu.
Kalau gitu susah jawab kalau soal itu ya.
Tapi kalau lihat dari kejadian-kejadian yang.
Terjadi belakangan ini.
Ya, siapa pun juga bisa mempunyai dugaan dugaan ke berbagai hal.
Baik, saya masih ada soal dakwaan yang.
Sebenarnya kalau kita lihat dari dakwaan ini 150.
Itu ada B-nya.
B-nya ini yang kurang diperhatikan sama orang, ya.
Dan di situ kita anggap satu kesatuan.
Atau mungkin dalam hukum disebut apa, kumulatif.
Nah, di situ dalam B-nya itu ya disebutkan bahwa.
Tujuannya adalah untuk supaya orang tidak memeluk agama tertentu.
Yang bersendikan ketuhanan Yang Maha Esa.
Nah, ini kalau dikaitkan.
Ini dakwaan jaksa tidak mengkaitkan dengan hal tersebut.
Dan kalau menurut kita inilah yang kita anggap ya.
Satu katakanlah dakwaan yang katakanlah yang keliru untuk ini.
Dan juga ada satu hal lagi ya, yang ini sangat penting.
Ya, berkaitan dengan katakanlah siapa yang sebenarnya menjadi subjek korban.
Yang diungkapkan pada waktu Ahok menyatakannya di Kepulauan Seribu.
Nah, ini dalam dakwaan ini nggak disebutkan sebenarnya.
Hanya disebutkan aja adalah orang begitu.
Nah, menurut kita ini adalah sesuatu dakwaan yang bersifat jadi tidak kabur lah. Ya.
Oke. Tapi dakwaan kabur, dakwaan prematur dan apa namanya?
Dua hal tersebut kan selalu muncul di sidang.
Anda sendiri melihatnya bagaimana sebagai
Orang yang memahami seluk beluk.
Jadi Mas Vito segini, saya berperan sebagai akademisi.
Sesuai dengan kesepakatan KPI, Dewan Pers, dan media juga.
Saya tidak akan memasuki materi, saya bicara normatif.
Nah, yang disebut sekarang eksepsi atau keberatan itu tiga, ya 156.
Kompetensi kewenangan, apakah itu kewenangan pengadilan Jakarta Utara atau bukan.
Apakah dakwaan itu batal demi hukum ataukah dakwaan tidak patut terima.
Itu patokannya limitatif. Di luar itu nggak boleh, itu legalitasnya.
Nah, ketika jaksa sekarang mendakwa ABCD tadi, ini. Nah,
Ahok atau penasihat hukum sekarang mengeksepsi keberatan.
ABCD katakan tadi obscure liber dan sebagainya.
Biarlah majelis yang menilai.
Apakah yang dikatakan oleh beliau ini dakwaan tidak dapat diterima?
Atau batal demi hukum, saya harus menghormati.
Kebetulan saya percaya sama majelisnya, majelisnya punya integritas, punya moralitas.
Anda yakin sekali sama?
Nggak sangat percaya kepada.
Maka saya bilang, ayolah kita anak Indonesia semuanya menghormati proses peradilan sebagai anak bangsa.
Kita serahkan kepada pengadilan.
Penasihat hukum bisa berpendapat demikian, jaksa bisa demikian.
maka saya bilang sejak awal saya sering katakan sekarang
Biarlah nanti pengadilan yang memproses apakah nanti eksepsi itu masuk materi.
Misalkan dakwaan itu tidak dapat terima atau batal demi hukum, kita hormati.
Katakanlah kita masih menunggu pendapat daripada JPU.
Mengapa saya akan tidak berpendapat?
Takutnya kan sekarang ini media ini komporin.
Asep ngomporin lagi, komentarin lagi, itu yang saya tidak mau.
Tapi ini sekarang batas kepada.
Inilah aturan hukum ketika majelis sudah memulai.
Aturan kembali ke basicnya aturan main hukum acara yang selama ini kemarin.
Sudah disalahgunakan oleh kepentingan kepentingan tertentu.
Nah sekarang majelis ada di atas relnya, kita hormati.
Majelis Dwiarso ini saya kira satu persis.
Siapa Dwi Arso dan beberapa temennya.
Saya kira saya benar-benar itu bonek kalau orang Surabaya.
Mereka adalah bonek-bonek Surabaya yang tidak.
Semakin ditekan, semakin diintervensi, semakin didemonstrasi.
Dia semakin beraksi hakim ini.
Maka saya bilang biarkan aja yang ditakan oleh beliau.
Dan itu harus dihormati. Putusan apa pun nanti jaksa hakim.
Bahkan sampai ponis apa pun kita hormati itu.
Kalau ada orang tidak mau putusan hakim itu.
Berarti bukan warga negara Indonesia kan. Dia.
Tidak tanda pada hukum.
Kalau tanah pada hukum kan terhormati.
Konstitusi kita mengatakan.
Di depan hukum sama, hormati semua hukum.
Dan hukumnya ada sekarang.
Ya, perintah 24 ayat 5 hukum acara.
KUHAP mengatur tadi limitatif.
Beliau menyampaikan itu bisa ditolak, bisa diterima.
Nah, kalau besok katakan diterima.
Berarti selesai, diperbaiki, bisa dakwaan.
Atau tidak benar. Atau juga ditolak.
Bisa ngajakan langsung atau pemeriksaan saksi dan ahli.
Jadi seluruh warga anak bangsa.
Ayo kita ikuti permainan ini sampai selesai.
tapi kita harus break terlebih dahulu
Kami akan kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
saya ke bung daniel
apa yang anda ingin tahu
Apa yang menjadi tanggapan Anda terhadap sidang perdananya Ahok hari ini?
Tentu pertama kalau ditanya puas atau tidak puas itu ya terlalu subuh ya.
Untuk memberikan penilaian itu.
Yang jelas bagi kami salah satu pelapor.
Kami akan tetap berdiri pada proses hukum itu.
Dan kita menghormati proses hukum itu.
Nah, oleh sebab itu kami juga sejak awal mengajak kepada masyarakat.
Katakanlah masyarakat yang dalam tanda kutip kecewa.
Dengan apa yang dilakukan oleh Pak Basuki Cahayapurnama.
Untuk memilih jalan hukum.
Nah, ini yang tetap kita rawat dan kita jaga.
Nah, kemudian kedua.
Karena kita juga sedang melakukan edukasi terhadap masyarakat.
Bahwasannya apa pun yang terjadi.
Jalur hukum adalah pilihan yang terbaik ya.
Itu jalan yang harus kita hormati dan harus kita pilih.
Oleh sebab itu kami juga berharap tentunya pada.
Dalam hal ini tentu jaksa, kemudian hakim.
Itu bekerja dengan transparan, dengan terang, dengan tegas begitu.
Sesuai dengan undang-undang yang berlaku tentunya.
Kemudian ketiga, kami berharap sejak awal.
Kami juga sudah minta secara langsung ya.
Kami kirimkan surat ke KY, Komisi Yudisial.
Walaupun memang secara automatically mereka akan tetap melakukan pengawasan.
Tapi sebagai upaya bahwasannya masyarakat juga ikut mantengi gitu.
Kami sudah minta ke KY untuk secara intens melakukan pengawasan terhadap kerja hakim.
Juga ke Komjak ya, Komisi Kejaksaan.
Untuk juga memantengi kerja kerja jaksa dalam hal ini.
Jadi pesan yang ingin kita sampaikan adalah publik, semua orang.
Semua pihak sekarang ini matanya menuju ke sana, melihat ke sana.
Jadi kami yakin terlalu beresiko, ongkosnya sangat mahal.
Apabila hakim, jaksa itu bermain-main dengan proses hukum ini atau dengan persidangan ini.
Jadi pasti semuanya sadar ongkosnya sangat mahal dan tidak bisa bermain-main.
Oleh sebab itu kita berharap semuanya bisa bekerja dalam rel hukum sebagaimana mestinya. Dan tentu.
Juga kita berharap menghimbau sejak awal masyarakat juga kemudian menghormati semua proses itu.
Tapi paling tidak sampai sekarang belum ada komplain. Anda masih belum memberikan keberatan atau ini.
Ya, tadi seperti saya sebutkan masih terlalu subuh ya untuk subuh karena saya subuh juga.
Isi dakwaan kan bisa dinilai juga. Anda melihatnya.
Iya, sementara ini kita lihat memang kalau ditanya puas atau tidak puas begitu tentu.
Kawan kawan itu pasti ada bagian yang tidak puas dan segala macam.
Tapi kan kalau kami masih melihat itu pasti ada upaya upaya berikutnya.
Ada banyak sekali hal yang bisa dilakukan dalam proses proses berikutnya.
Ada dua sidang penting yang dicermati di Republik ini hari ini.
Yang pertama adalah sidang Basuki Cahayapurnama di Jakarta dan yang kedua adalah sidang Dahlan Iskan di Surabaya.
Dua-duanya terdakwanya menangis.
Terkait dengan menyambung dengan apa namanya apa yang disampaikan Pak Humphrey tadi soal niat dan motif.
Apakah dengan penyampaian eksepsi pribadi dari Ahok dan kemudian di poin itu yang bersangkutan menitikan air mata.
Menangis atas kekecewaan barangkali begitu ya kalau saya terjemahkan tuduhan itu tidak mempengaruhi.
Ya bagi saya menangis bagus ya sebagai ungkapan untuk melembutkan hati.
Penting sekali-sekali Pak Ahok nangis gitu ya, supaya jangan terus galak apa itu juga nggak baik juga kan, itu mengeraskan hati.
Jadi kemudian Pak Ahok tadi menangis, saya senang sebagai ungkapan beliau ingin melembutkan hati dan memberikan pesan juga.
Oh ya, gue bisa lembut loh, gue juga bisa nangis. Ya penting.
tapi kita bicara mengapa
dan setelah saya mengambil alih
tapi kita bicara mengapa
Dalam konteks motif ya.
Artinya kan maksudnya begini, dengan dia menangis dan bercerita bahwa saya juga punya kerabat loh yang muslim, yang saya sangat hormati dan saya sayangi.
Bagi saya yang orang Indonesia, bagi punya kerabat Kristen, Muslim itu biasa saja, tidak ada yang luar biasa.
Dan bagi saya ini orang Batak, Mas Vito, saya Simanjuntak. Paman saya itu ada yang Kristen, ada yang apa biasa saja.
Dan itu habitnya orang Indonesia, itu genetikanya orang Indonesia.
Jadi kalau Pak.
Ahok misalnya nyebut, oh iya saya punya keluarga muslim, apa itu bukan hal yang luar biasa di Indonesia.
Jadi biasa-biasa saja.
Nggak ada yang luar biasa di situ.
Humphrey melihat bahwa ketulusan itu sebenarnya muncul atau gimana?
Ketulusan itu memang muncul karena eksepsi itu yang buat Pak Ahok sendiri.
Sendiri, tidak melibatkan kuasa hukum?
Itu kita buat sendiri, dia buat sendiri.
Malah bagi saya agak surprise juga mendengarkan eksepsinya dia begitu.
Nah, tapi begini.
Sebenarnya ada hal yang mendasar.

Bukan hanya katakanlah Pak Ahok itu juga punya kedekatan-kedekatan dengan orang tua angkatnya yang taat.
Sebagai muslim yang taatnya dari Bugis itu.
Tetapi juga ini berkaitan juga dengan persoalan dia yang berkaitan dengan penistaan agama.
Ada kata-kata yang sangat menarik dari eksepsinya dia.
Kalau saya ya dianggap menistakan agama atau dituduh pada saat ini menistakan agama.
Itu saya sama saja dengan saya menista kepada orang tua angkat saya.
Karena memang dia tadi jelaskan secara lengkap perjalanan hidup dia begitu.
Baik waktu di Bangka Belitung maupun di Jakarta.
Dan boleh dibilang perhatian dia terhadap umat Islam itu cukup besar.
Dari apa yang dilakukan terhadap masjid dan semuanya begitu.
Bahkan di Jakarta juga begitu, itu fakta.
Jadi kalau kita lihat ya dari apa yang persoalan di Kepulauan Seribu.
Sama apa yang dia lakukan itu perbandingannya jauh.
Nah, coba kita sebutkan apa ada nggak yang dilakukan dalam kaitan dengan penistaan agama.
Hanya Pulau Seribu situ saja.
Yang lain kelihatannya nggak ada.
Dan itu termaktub dalam eksepsi yang Anda buat tadi.
Betul, itu yang membuat dia menjadi sangat ini sekali apa.
Emosionalnya itu menjadi keluar pada saat itu menurut hemat saya.
Saya pikir kan ini kan ibarat kalau Mas Vito wartawan ya.
Scan foto di sini itu berbeda, di sini berbeda, dan itu biasa.
Dan kalau kemudian mengungkapkan misalnya karena Pak Ahok misalnya pernah berbuat baik terhadap Islam.
Misalnya segala macam, dan itu kemudian menggugurkan fakta misalnya.
Nanti diputuskan oleh hakim tentunya bahwasannya ada penistaan.
Itu juga hal yang berbeda.
Maksud saya kalau kemudian itu menjadi pertimbangan pengurangan atau apa segala macam.
Saya itu teman-teman yang dihukum yang pahami.
Tapi yang jelas sama dengan hal orang berbuat misalnya di satu kesempatan.
Kemudian di kesempatan yang lain dia berbuat hal hal yang baik.
Tapi kan yang bagian itu dia harus dihukum.
Tapi kan sebenarnya begini, hal ini sebenarnya bukan sesuatu yang baru sebenarnya apa yang disampaikan.
Ya, yang baru barangkali Ahok menangis lah ya.
Tapi kan sebenarnya kontennya sendiri bukan sesuatu yang baru.
Ahok pernah apa namanya, in a different way lah, dia pernah menyampaikan hal yang serupa juga.
Bahkan sudah pernah meminta maaf kepada publik dan lain sebagainya.
Dan itu tetap saja menurut Anda ya proses tetap harus berjalan.
Pertama begini ya, sejak awal bahkan saya di beberapa media menyebutkan ketika Pak Ahok minta maaf.
Ketika beberapa hari kejadian itu, saya bilang saya secara tulus.
Dan saya tidak ingin mewakili umat Islam karena mungkin tidak punya hak saya untuk mengatakan mewakili umat Islam.
Tapi saya secara pribadi, katakanlah saya mewakili pimpinan pusat pemuda Muhammadiyah.
Tentu memaafkan Pak Ahok dengan tulus.
Dengan tulus, bahkan sebanyak hal yang harus saya pelajari dari Pak Ahok misalnya.
Harus dipelajari oleh pemuda Muhammadiyah dari Pak Ahok. Itu betul.
Nah, tapi kemudian upaya penistaan ini.
Itu harus kemudian tetap diproses secara hukum.
Nah, kita sedang melakukan edukasi juga kepada publik bahwasannya hukum.
Setiap tindakan itu ada konsekuensinya.
Semua tindakan itu harus dipertanggungjawabkan.
Dan kita harus satria menyatakan bertanggung jawab terhadap semua apa yang kita lakukan itu.
Apakah kemudian kita melakukan penyesalan itu lebih baik?
Apakah kemudian kita meminta maaf itu lebih baik.
Kalau enggak saya ke Pak.
Iya, saya ada untuk itu.
Jadi begini, kalau dibilang bahwa tidak ada sesuatu yang baru.
Kecuali menangis, rasanya enggak.
Karena di sini memang waktu eksepsi itu Pak Ahok emang buka semuanya sebenarnya. Ya.
Bahkan dia buka juga.
Soal keluarganya kan sebenarnya kita juga udah.
Soal katakanlah apa yang dia maksud sebenarnya.
Untuk perkataan dia atau ucapan dia di Kepulauan Seribu tersebut.
Dia flashback kepada buku dia tahun 2008.
Dia sudah ucapkan itu.
Yang mengenai katakanlah oknum-oknum elit politik yang memakai katakanlah untuk kepentingan mereka.
Tapi itu dia tidak dipermasalahkan.
dalam buku itu dia tidak dipermasalahkan
Tidak dipermasalahkan, tapi pemikiran dia itu sudah ada jauh sebelumnya.
Dan buku dia nggak ada masalah untuk itu.
Kenapa sekarang dipermasalahkan baru?
Bahkan juga dia bukan menyinggung soal katakanlah apa yang dari Al-Quran.
Tapi juga dari juga Bible juga.
Di buku itu jelas.
Yang judulnya itu dia kemukakan berlindung di balik ayat suci tadi.
Jadi bukan soal ini.
Kang Asep sebagai mantan hakim, sebenarnya letak eksepsi itu seberapa penting?
Dan akan mempengaruhi apa terhadap jalannya sidang berkelanjutan?
Tapi kami akan mendengarkan jawaban Anda.
Sesaat lagi tetaplah bersama kami.
Kami akan kembali.
baik kita kembali
Ada jelas, cermat, lengkap enggak.
Jadi masih di formalitas. Nah, kalau
Itu karena itu patokannya bagi jaksa untuk mendorong.
Orang menjadikan terdakwa untuk dipidana.
Nah, bagi penasihat hukum dan terdakwa untuk.
Pembelaan kan batasannya di dakwaan.
Nah, itulah pentingnya eksepsi.
Nah, ekses ini belum materi, belum substansi.
Apakah Ahok noda itu tidak? Tapi.
Bagaimana menyusun dakwaan tadi jelas nggak?
Cermat enggak, lengkap enggak.
Menjelaskan identitas enggak, itu pentingnya eksepsi.
Nah, ketika nah ini eksepsi itu apa?
Di awal tadi ya tadi ada tiga.
Saya katakan, apakah di kewenangan Jakarta.
Utara atau bukan? Atau seperti kemarin.
Pemindahan itu kan, yang mindahin harusnya kan.
Pengadilan, tapi yang ribut institusi lain.
Tapi untung ketua pengadilannya tegar kan.
Ternyata kan penontonnya segitu juga.
Nggak ada apa-apa kata penontonnya kan bagus juga.
Kalau bonek kan bagus lihat kan.
Nah, kedua, apakah ini apa?
Batal demi hukum. Nah, tadi tidak.
Memenuhi persyaratan. Apakah tidak dapat terima?
Nah, itu banyak misalkan ini daluarsa.
Sakit gila dan seterusnya, obscure liver.
Semuanya itu ada perinciannya.
Apa ini pembelajaran bagi jaksa?
Jangan sembarangan bikin.
Nah, biasanya kalau hakim-hakim yang strict.
Saya sering kalimat dan atau aja.
Nggak pakai kita sikat, benerin.
Itu pembelajaran. Nah, selama ini banyak hakim-hakim.
Ah, biarlah, nggak apa-apa.
Cincai. Cincai, padahal itu bahaya.
Untuk profesionalitas jaksa tadi jangan.
Sembarangan. Seperti kemarin kan.
Jaksa ini belum 2 jam, saya bilang kapan bikin dakwaannya.
Saya terlepas apa pun saya kritis kan.
Tahap kedua kok udah diserahin ke pengadilan.
Jangan-jangan jadi tukang pos saja.
Makanya saya bilang ini kenapa cepat terlepas apa?
Memang tidak ada batas waktu, cuman kan orang juga ngetik.
Saya juga ngerti ke gaptek kan nyuruh tukang ketik lagi.
Itu bisa 2 jam. Itu juga pembelajaran. 2 minggu.
Nah, harusnya itu aturan 2 minggu dan sebagainya.
Tapi oke lah, saya bilang biarlah nanti saya.
Sekarang di tangan pengadilan, maka semua hormati peradilan.
Jadi kita hanya bermainnya sederhana kok.
Jadi kan ini yang sekarang orang menyatakan perasaan.
Itu yang suka lupa. Atau melakukan.
Perbuatan itu beda alternatif.
Jadi misalkan gini, Asep menyata perasaan.
Saya C misalkan. Oh, saya enggak percaya.
D, penyalahgunaan. Penodaan tadi.
Merendahkan. Agama lu apa?
Nah itulah, itu tuh penjelasannya.
Di KUHP tidak ada.
Untuk 156A diserahkan kepada
Hakim. Karena itu produk. Diskresi berarti.
Kewenangan hakim ya, itu jelas sekali.
Karena pasalnya ada tapi.
kemudian dilimpahkan tidak ada penjelasan lipah kepada hakim
maka saya bilang itu perlu dikelirikan kepada masyarakat
Hati-hati ya, jadi di dalam kasus yang dulu.
Itu misalkan Musadek dan yang lain itu.
Itu melakukan perbuatan.
Ya nabi atau itu jelas.
Itu mah pakai saksi udah gampang. Nah, kalau yang
Pak Ahok ini menyatakan perasaan.
Kalimatnya tadi perlu ahli.
Di sinilah nanti para ahli yang berperan.
Bagaimana meyakinkan hakim? Apakah setuju?
Dengan daripada dari polisi, jaksa, dan seterusnya.
Apakah bisa diyakinkan oleh tim penasihat?
Hukum. Ini kan prosesnya kan.
Dan kemudian langsung.
Ditanggapi. Putusan.
Anggaplah, mohon maaf ya Bang Rey.
Katakanlah ditolak ya ininya.
Eksepsi beliau, putusan sela. Nah,
Masuklah masa pembuktian. Nah, di pembuktian.
Tadi yang cerita nangis menangis menangis tadi.
Kalau sekali lagi saya baca normatif.
Yang menjelaskan normatif di pasal depannya.
Itu yang obstacle, kesengajaan.
Nah, sengaja ini harus semuanya unsur tadi.
Sengaja melatahkan perasaan.
Sengaja melakukan perbuatan.
Sengaja mengatakan permusuhan.
Sengaja. Kalau nggak sengaja nggak dihukum.
Nggak bisa karena depannya opsetlik.
Sengaja sengaja ini berlaku untuk unsur semuanya.
Sengaja ini sekali lagi bisa ada tiga.
Sengaja dengan kemungkinan tadi.
Yang beliau berdua bisa berbeda kan.
Sengaja dengan kepastian pasti sejak awal dia untuk menghina.
Ya, dalam tanda petik atau menodai.
Dan itu harus dibuktikan. Harus dibuktikan. Ya.
Sengaja dengan kemungkinan.
Nah, bagaimana nanti hakim dengan ini?
Tapi itu sekali lagi kembali ke, maka saya bilang.
Semua anak bangsa saya ajak.
Biarlah hakim nanti apa yang punya kekuasaan untuk itu.
Karena pidana itu kan.
Pembuktiannya adalah pembuktian negatif.
Hakim diyakinkan, bukan yakin.
Plus bukti. Tapi hakim diyakinkan.
Dengan alat bukti.
Nah, salah satu alat bukti adalah keterangan ahli.
Nomor satu saksi. Nah, itulah permainan yang harus dihormati.
Jadi kalau kelak nanti hakim entah memutus.
Entah lepas, entah bebas.
Itu harus dihormati.
Karena itu adalah kewenangan hakim yang diberi kewenangan oleh konstitusi.
Jadi jangan sampai orang.
Kok apa dihukum? Ribut.
Kenapa bebas? Ribut.
Itu ya nggak boleh karena ini aturannya.
Kalau 156 itu produk Belanda.
Ada kata tadi.
Ada kata penghinaan.
Sebenarnya bukan penghinaan, ya, merendahkan martabat.
Orang salah menerjemahkan.
Andi Hamzah, Lamintang dan beberapa itu sebenarnya.
Kata penghinaan salah, penghinaan.
Sebenarnya merendahkan, tapi orang beberapa pendapat.
Tapi sekali lagi itu.
Penodaan. Tapi sekali lagi.
Hakim diyakinkan oleh alat bukti.
Bukan karena penekanan.
Di lapangan tadi.
Pihak yang pro dan kontra.
Sekali lagi mohon KPI kalau diingetin jangan CCN.
Bahasa kita keras hakim tuh.
Persetan dengan di luar. Kami hanya bicara.
Fakta persidangan. Karena 190.
Kuhap hanya mengatakan huruf D.
Hakim mempertimbangkan fakta fakta.
Persidangan beserta alat bukti.
Jadi hakim apa?
Hakim hanya melihat fakta persidangan.
Jadi di luar mau demonstrasi, mau nangis.
Darah kek, mau cuci darah kek.
Si Budi ini sekali saya katakan.
Semakin ditekan, semakin demonstrasi, semakin dia beraksi.
Oke. Dan Anda melihat
Sebenarnya kan ada berhadapan-hadapan.
Teman-teman juga ada tadi di.
Teman-teman kita tentu yang mau ke dalam.
Ya, yang pelapor ya, yang kita minta.
Untuk melakukan pengamatan.
Proses sidang, tidak dalam.
Seperti tadi saya sebutkan pilihan kita.
Ya tentu adalah proses hukum.
Dalam konteks kemudian.
Apakah hakim perlu.
Tekanan. Saya pikir.
Tadi kami sebutkan juga kan.
Pokoknya selama proses itu.
Berkeadilan, tentu kami akan.
Menghormati semua proses hukum.
Karena sejak awal kami memilih jalan itu.
Karena aturannya gini, due process of law.
Itu harus dihormati aturan strict itu di itu.
Jadi misalkan gini, hakim ketika bersidang ya.
Istilahnya kacamata kudanya.
Di situ aturan mainnya di situ, legalitasnya.
Hanya bermain di due process of law-nya.
Maupun legalitas. Hakim tidak boleh.
Dulu ada bahasa penjelasan.
di undang undang seribu sembilan ratus empat puluh lima pasal dua puluh empat itu
Langsung atau tidak langsung, direktif atau itu.
Tidak boleh. Jadi hakim itu.
Biasanya Mas Vito tahu, biasanya nggak pernah baca.
Koran nggak pernah dengerin media. Oh ya? Nggak.
Peduli amat mereka media, apalagi sekarang beberapa media kan.
Punya saluran tertentu kan. Nah, biasanya hakim.
Koran apa biasanya saksi pengetahuan saya.
Termasuk kelompok Budi ini termasuk itu.
Dia pernah nggak pernah baca, dia bacanya yang aneh-aneh.
Ya, artinya sebenarnya itu.
Membalikan dugaan orang bahwa.
Jessica diputar berulang ulang itu.
Hakim dalam Kembali tadi.
Independensinya hakim.
Dan imparsialitas hakim.
Hakim harus bebas dan tidak memihak.
Maka kalimatnya bagus undang soal kehakiman.
Hakim itu menerima, memeriksa.
Memutus. Kan sekarang ada hakim.
Nah, itu baru. Atau ditawar.
Hari kan bisa Ada, itu mah tergantung itu.
Pak Humphrey, ya, silakan.
Memang benar yang tadi Pak Asep bilang.
Yang menentukan itu nanti adalah.
Proses pembuktian, terutama.
Fakta dan ahli ya.
Dan ahlinya ini banyak begitu. Tapi mungkin.
Banyak orang yang luput.
Ada satu poin.
Dari yang eksepsinya.
Pak Basuki Cahayapurnama ini.
Yaitu yang tadi.
Sebenarnya di awal Pak Ahok itu.
Bisa jadi tutur.
Bahasa saya. Ini menimbulkan.
Tafsiran tidak seperti.
Atau maksudkan begitu.
Nah, kalau kita lihat memang kacau balau itu.
Bahasanya Pak Ahok.
Bukan hanya di Kepulauan Seribu aja.
Dengan begitu itu kita udah lihat.
Dalam proses penyidikan juga.
Begitu banyak, ada tafsiran ahli agama.
Bukan satu lagi, beberapa.
Pidana juga, betul ya.
Belum juga ada yang dari ahli lain begitu.
Nah, ini yang akan muncul nanti.
Di persidangan. Betul nggak?
Ahok itu memang melakukan.
Dan mempunyai niat.
Memang untuk katakanlah menodai.
Agama dan menghina ulama begitu.
Kotak Pandoranya sudah dibuka ini.
Pada waktu sidangan pertama.
Saya tidak pernah mau menistakan agama.
Atau menodai agama Islam.
Dan termasuk juga.
Menghina para ulama.
Ya, sejak awal misalnya.
Saya juga menyampaikan kepada publik.
Saudara Basuki Cahayapurnama.
Karena memang pertama.
Pak Ahok ini kan.
Lisannya memang ugal-ugalan ya.
Jadi semua rambu ditabrak.
Itu yang kemudian ya.
Tabrakan rambu-rambu itulah yang kemudian harus dihukum.
Karena Pak Ahok melanggar.
Lampu merah itu tadi.
Itu pertama, kemudian kita putuskan.
Karena Pak Ahok melanggar.
Keadaban lampu merah itu kemudian. Karena dia Ahok.
Karena dia Ahok gubernur.
Karena dia Ahok calon gubernur?
Siapa pun yang melanggar.
Rambu-rambu itu tentu.
Ada pengaruhnya nggak itu?
Ahok sebagai calon gubernur.
Ahok sebagai gubernur.
Saya tidak ingin masuk pada ruang itu.
Karena kami tidak bekerja di ruang itu.
Yang kami putuskan untuk melaporkan.
Karena Pak Ahok.
Istilah yang kami gunakan itu adalah.
Kenapa mengancam keberagaman?
Karena pertama, dalam Islam kemudian ada.
Tafsir yang berbeda-beda, multitafsir.
Itu biasa saja.
Ada misalnya yang menyebut aulia itu.
Ada juga yang menyebut dengan tafsir yang lain.
Ada yang menyebut bersepakat Muslim itu tidak boleh dipimpin oleh Yahudi dan Nasrani.
Ada yang menyebut boleh, tidak ada masalah.
Nah, kami berbeda dalam tafsir masing-masing.
Dan kami menghormati itu.
Saya misalnya dengan tafsir saya menghormati teman teman muslim yang lain dengan tafsir yang berbeda.
Nah, tapi kemudian tiba-tiba di tengah dengan.
Tadi, lisan ugal-ugalan tadi.
Itu kemudian melakukan lisan atau kata, pilihan katanya pejoratif.
Yang seolah-olah ini ya yang menyebut tafsir pertama yang mengatakan tidak boleh memilih pemimpin Yahudi dan Nasrani.
Nah, itu yang jadi masalah.
Jadi Pak Ahok masuk pada ruang yang di situ.
Ruang debatnya para ulama.
Ruang debatnya umat muslim.
Dan mereka bergembira.
Dan kami bergembira dalam perbedaan itu.
Kemudian tiba-tiba ini masuk ke situ dan bilang membodohi.
Nah, itu yang kami sebut sebagai merusak keberagaman dalam Islam itu sendiri.
Bahkan dalam ruang yang lebih besar ya merusak keberagaman dan mengancam keberagaman Indonesia.
Dan ini sejalan dengan dakwaan jaksa karena jaksa mengatakan bahwa yang punya hak adalah orang Islam.
Dan memang memakai katakanlah pendapat dan sikap keagamaan MUI.
Itu dijadikan dasar dari dakwaannya jaksa.
Apa tadi kan ada dikaitkan.
Yang saya nggak mau jawab langsung mengenai soal kaitan ini dengan pilkada atau politiknya gitu ya.
Tapi perlu diketahui dalam berkas yang 800 lebih itu.
Saya sudah baca, tidak ada satu laporan pun dari orang yang mendengarkan waktu Pak.
Ahok itu bicara di Kepulauan Seribu.
Tidak ada satupun juga.
Bukan orang yang Bukan yang langsung mendengarkan.
Betul itu ya, tidak ada satupun juga.
Dan itu salah kalau misalnya.
Dan ada juga yang menjadi saksi yang merekam apa katakanlah acara tersebut malah bilang dia tidak mendengar apa-apa. Ya.
Ada juga satu saksi lain, pejabat, dia bilang dia tidak memperhatikan.
Semua yang mengadu termasuk PP Muhammadiyah ini tidak ada di tempat, tidak mendengarkan langsung.
Kita Jadi
tidak ada itu
Itu ada juga interval waktu yang cukup panjang.
Itu matters buat Anda?
Ini kan soalnya ada tokoh ulama, ada tokoh masyarakat.
Katakanlah kalau nelayan-nelayan itu mungkin tidak sampai pemikirannya.
Tapi ini ada tokoh ulama di sana.
Ada tokoh masyarakat.
Itu tidak melaporkan.
Tidak ada yang melaporkan.
Dan tidak ada reaksi juga pada saat itu. Pemuda Muhammadiyah. Oh, itu lain.
Jadi kan gini, yang splitnya itu adalah tim pengacara Pak Ahok dan tim sukses Pak Ahok.
Itu selalu mengatakan sumber para pelapor adalah Buniani.
Justru saya dapat video lengkap, ya, video lengkap dari humas itu justru dari teman saya yang ada di tim suksesnya Ahok.
Ketika dia berusaha membuat klarifikasi kan, karena melebar ke mana mana, kemudian dikirimkan video lengkap itu.
Betul.
Karena teman-teman kita di tim juga.
Kan biasa.
Bagi kami biasa saja perbedaan itu.
Saya bilang loh, ini justru ini sama saja dan bermasalah.
Akhirnya saya diskusikan dengan kawan-kawan di Pemuda Muhammadiyah, kami putuskan kita tempuh saja jalur hukum ketimbang.
Nanti ada upaya upaya lain, kemarahan kemarahan lain.
Kita pilih jalur hukum.
Kemudian teman teman pengacara pelapor kami juga misalnya sudah ketemu dengan teman teman yang berada langsung di sana.
Mereka juga sebutkan, kami dengar, kami marah, tapi tidak berani untuk mengungkapkan itu.
Mas Alvito, mereka ini masyarakat kecil, posisinya itu berhadapan dengan gubernur, dengan pejabat yang banyak di situ.
Itu biasanya keder dan nggak ada yang berani protes.
Kecuali yang hadir di situ ya saya langsung apa.
Kalau Anda hadir di situ Anda akan ya langsung Pak Ahoknya.
Tapi Pak Humphrey bilang bahwa ya mereka nggak punya masalah.
Ini kan dua masalah ini sebenarnya sudah masuk substansi, sudah masuk.
Tapi kemudian kalau misalnya kebetulan majelis hakim mendengarkan kita berbicara, mereka akan tetap bilang pertit dengan itu saya akan mengambil keputusan.
Nggak terpengaruh maksudnya.
Kan hakim ahli gini kan.
Ada istilah tafsir, ada istilah apa pun lah ya.
Bagian tadi katakan, beliau juga mengatakan.
Yang disebut saksi itu dia lihat, dia dengar.
Kalau dia nggak lihat, dia dengar, namanya de auditu.
Kedua, ketika beliau mengatakan tadi berbeda tafsir, maka ketika ini dua tafsir berbeda.
Serahkan sepenuhnya seluruh anak bangsa ketika kita berbeda, sekarang ada yang menyelesaikan persoalan.
Makanya kan hakim ujungnya ponis.
Vonis itu pernyataan hakim yang bersifat terbuka ya menyelesaikan masalah diucapkan depan umum.
Ya, sekali menyelesaikan masalah ketika berbeda tafsir.
Kata beliau tadi tidak ada yang mendengar, tidak ada yang melihat, tapi beliau menafsirkan apa pun lah.
Ada yang tahu cuma takut.
Nah, kita serahkan kepada pengadilan.
Seluruh anak bangsa saya himbau sekarang ya.
Ketika sekarang ada persoalan di tangan hakim, tidak ada.
Penafsir-penafsir lain, tidak ada hakim-hakim di luar pengadilan.
Kecuali hakimnya siapa?
Ya tadilah majelisnya Dwiarso Budi Santiarto dan kawan-kawan 5 orang.
Kalau ada nanti misalkan, tapi sekali lagi, nah sekarang kalau saya boleh masuk ke segi materi, sekali lagi.
Materi yang dikatakan tadi misalkan 800 halaman katakan beliau.
Tidak ada yang melihat, saya percaya pendapat Bapak ya misalkan.
Tidak ada yang melihat, berarti tidak ada saksi otomatis.
Tapi sekarang kata beliau ada yang mengatakan, nah tinggal tadi jaksa dihadirkan apa enggak?
Nah, nanti hakim akan melihat.
kalau beliau kan saksi yang meringankan
Tapi begini, ini kan kita serahkan saja sama hakim.
Hakim akan mengambil keputusan yang sebaik baiknya berdasarkan amanah undang undang.
Tapi masalahnya kenapa kemudian akhirnya ini tidak boleh?
Tidak diperbolehkan siaran langsung lagi.
Nanti dijawabnya, kami akan kembali. Kan lebih.
Loh,
Salah satu yang disorot jauh sebelum, bukan jauh lah, beberapa hari sebelum sidang dimulai adalah pertanyaan.
Apakah media diperbolehkan untuk melakukan siaran langsung?
Dilaksanakanlah meeting FGD di KPI, kemudian di Dewan Pers dan lain.

Sekarang terakhir keputusannya tidak boleh live lagi.
Tegas dulu gini Pak Medi ya.
Gini, sidang itu membuka kalimatnya di 15 di KUHP itu ayat 3 mengatakan ya.
Ketua pengadilan, ketua majelis membuka sidang dan dinyatakan terbuka untuk umum.
Jadi membuka dimulai sidang.
Silahkan untuk umum publik untuk hadir.
Nah, pertanyaannya kan sekarang teknologi canggih, ada TV katanya.
Kenapa nggak boleh?
Nah, di pasal-pasal KUHAP itu diatur.
Menghindari satu saksi satu sama lain saling berhubungan, ya tidak boleh di ruang sidang keluar.
Kalau ada TV nonton, kasusnya kayak kemarin kan.
Nonton lah, saling menanggapi.
Nah, itu penting.
Siapa yang saling menanggapi?
Nanti kan lihat kemarin malah dari TV gitu kan.
Nah, sekarang kembali.
Hukum itu dikenal.
Kecanggihan teknologi tidak hanya televisi.
Kemudian ada sosial media.
Kemudian konfirmasi dari kuasa hukum atau jaksa penuntut umum yang mengundang saksi tersebut.
Sosial media, sosial apa terserah.
Pokoknya bagi pengadilan, mas, penting pengadilan mengingatkan.
Saksi tidak boleh berhubungan satu sama lain.
Nah, ketika ada alat bisa menghubungkan satu sama lain.
Hakim telah mengingatkan.
Lahirlah tahun 83 surat keputusan Menteri Kehakiman.
Bukan perundang-undangan sekarang yang Bapak ini kan sekarang menteri itu kan.
Di situ ada pasal 5.
Media massa, kru, film, dan semua merekam.
Harus izin ketua pengadilan.
Saya agak tarik ke atas sekarang.
Di konstitusi kita 24 ayat 5 hukum acara harus dengan undang-undang.
Nah, di KUHP itu ada pasal 217 dan seterusnya.
Sidang dipimpin oleh ketua majelis dengan aturannya.
Nah, ketua majelis sekarang ada aturan turunannya.
Peraturan pelaksana KUHAP, surat menteri dua, karena kita dua atap.
Diatur bagaimana perekaman.
Itulah aturannya, rejimnya.
Jadi sekarang kalau ketua pengadilan menyatakan.
Sidang dibuka ya hanya untuk pembacaan dakwaan.
Untuk eksepsi, untuk tanggapan atau pendapat, untuk putus salah.
Kita meriksa saksi, meriksa ahli.
Nah, nanti ada dakwaan, replik, duplik.
Pledoi, replik, duplik, silahkan.
jadi si pada pada itu dulu buka
Jadi media boleh.
Karena itu tidak akan multitafsir.
Karena di bacaan tetap ada.
Tapi kalau nanti kalimat saksi, kalimat ahli, itulah.
Karena ini sensitivitasnya.
Mungkin majelis punya pertimbangan.
Mungkin mendengar kawan-kawan Mas Vito dari PS dari apa.
Loh, lebih banyak mudaratnya daripada manfaatnya. Hukum.
Saya kok khawatir jangan-jangan memang hakimnya juga khawatir.
Mereka Enggak, gini.
Mendapat.
Karena dengan tampilnya apa namanya sidang itu secara live.
Akan menimbulkan pro kontra dan.
Ada, justru kan ketika jaksa mengajukan begini-begini.
Nanti beliau mengajukan begini, akan ada publik saksinya dilihat. Dilihatin.
Cuma kan keterbatasan publik sebegitulah.
Yang sekarang kan orang sedunia pengen tahu di woro-woro dikasih tahu.
Nah, sekarang media kan juga lihat tergantung angelnya melihat.
Nanti itulah yang dikhawatirkan kalau lihat dari luar.
Tapi saya pikir karena hakimnya kembali aturan.
Ada aturan subjudis di hukum tadi.
Tidak boleh ada penghakiman di luar hakim.
Karena yang menilai alat bukti tadi.
Sekali lagi hakim dari kedua belah pihak.
Tidak ada kewajiban publik untuk pertanggungjawaban kepada organisasinya dia.
Yang diadili itu adalah Pak Ahok.
Benar nggak dia melakukan perbuatan?
Siapa publik diwakili?
Ya JPU sekarang yang bertarung 13 orang yang katanya pinter-pinter.
Katanya kan, dia udah mewakili.
Berhadapan dengan mereka.
Dan hakim menilai.
Nah, sekarang sejauh mana?
Nah, sekarang publik menanyakan.
Nah, kita lihat baca.
Ada undang-undang informasi publik.
Orang minta informasi publik.
pasal tujuh belas delapan belas delapan belas sembilan belas sembilan belas dua puluh dua puluh satu dikatakan
Bahkan dari mulai penyelidikan, penyidikan pun nggak boleh.
Itu undang-undang loh.
Penyelidikan nggak boleh.
Tapi kan sidang terbuka untuk umum. Iya, tidak.
Jangankan Dan kita menjadi ekstensi.
Sidang dibuka untuk umum tuh.
Sidang dibuka, mulai dibuka.
Untuk umum publik silahkan hadir ruang sidang.
Bukan artinya silahkan live tayangkan semua TV.
Nah, kebetulan kalau TV-nya independen.
Begini pertanyaan saya, kalau.
Kalau publik bisa datang, mereka berhak untuk nonton.
Nah, kalau misalnya mereka berhalangan hadir, kita wakili.
Kan yang lain, itu publik kan banyak.
Sekarang ini nonton bola kan juga dibatasin.
Malah ada tiketnya.
Lebih jauh kalau bisa bicara.
Coba orang hak siaran punya siapa?
Kalau sekarang ketua pengadilannya nekat.
Kalau sepak bola kan punya domain bisnis.
Di undang-undang hak cipta disebutin.
Undang Hak Cipta disebutin. Ayo kita berdebat sendiri, Kang. Cipta. Biar mereka.
Tapi pertanyaan saya begini.
Saksi yang dihadapkan konon kabarnya akan banyak sekali.
Dari kuasa hukum berapa orang saksi yang akan?
Pekerjaan penasihat hukum itu nggak terlalu berat.
Pekerjaan jaksa yang berat.
Karena dia mendakwakan, dia membuktikan.
Cuman kita nanti ya mempertanyakan ini.
Yang diajukan oleh jaksa, betul kan?
Dan sehingga bisa pertanyaannya.
Jawabannya itu menimbulkan satu.
Keraguan-raguan mengenai apa yang didakwakan.
Itu betul kan? Nah, tapi di samping itu.
Kan kita mempunyai juga hak.
Untuk mengajukan saksi meringankan.
Termasuk ahli juga.
Ya tentu kita akan mengimbangi.
Dari apa yang diajukan oleh.
Belum ada ancar-ancar sekarang.
Ya, kemarin kan sudah diajukan.
Waktu proses penyidikan. Ya.
Kurang lebih hampir 10.
Tapi kita bisa tambahkan lagi. Dari kuasa hukum. Iya.
Bung Daniel juga.
Dihubungi untuk menjadi saksi?
Atau Belum, belum. Jadi saya tadi baru teringat.
Tadi yang disampaikan Pak Amri, ternyata.
Luar biasa berat, hakim luar biasa berat.
Dan pengacara lebih.
Apa Pak ya, lebih mudah.
Tapi yang bayaran yang lebih mahal itu pengacara.
Kalau untuk Pak Ahok kita ini.
Jadi memang nggak fakta.
di luar itu memang hakim itu
Untuk Pak Ahok pro bono. Hakim.
Kenapa untuk Pak Ahok Prabowo?
Itu top-top semua loh Pengacaranya. Betul, betul.
Nah, di sinilah kelebihannya Pak Ahok.
Saya ini terus terang.
Selain saya juga sebagai lawyer profesional.
Saya kan juga di P3.
Sira juga ada dari PDIP.
Nah, tetapi bagaimanapun juga kita mengkombinasikan.
Dua hal. Satu dari segi
Kepartaiannya, satu dari segi.
Nah, kalau dibilang terus terang.
Pak Ahok juga nggak mau dibilang pro bono.
Karena kalau pro bono nanti dianggap gratifikasi.
Ya kan, gratifikasi kan.
Bisa dalam berbagai macam bentuk.
Termasuk jasa hukum.
Tapi nilainya tidak seperti.
Yang biasa kita lakukan.
Klien pada umumnya.
Begitulah. Boleh dibilang ya pro bono.
Dan kantor pengacara kan boleh.
Saya kembali tadi masalah live atau tidak live ya.
Kami termasuk yang.
Apa, mendorong ya tadi.
Yang disampaikan Kang Asep.
Harus terbatas. Kenapa begitu?
Karena costnya mahal ya.
Maksud saya mahal adalah Anda bayangkan.
Tingkat mengendalikan emosinya.
Pengetahuannya pun berbeda.
Kalau kemudian mereka tonton secara
Live, kemudian ada yang menurut mereka.
Tidak sesuai, kemudian muncul.
Provokasi, no, ongkosnya terlalu.
Mahal untuk kondisivitas kita.
Kemudian ada anarkisme dan macam-macam.
Nah, itu juga yang menjadi basis apa basis.
Kami mendorong ya terbatas.
Tidak perlu ada yang live dari mulai.
Dari awal sampai akhir.
Seperti kasus Jessica kan seperti.
Sehingga muncul dramatologi yang luar biasa nanti.
Dalam konteks itu.
Kang Asep, Anda melihat sampai sejauh mana?
Ini akan terpengaruh oleh nuansa politis?
Percayalah sama majelis.
Bagi orang hukum itu ya.
Walaupun dia orang hukum.
Berarti bermain di politik kalau beliau ya.
Bagi orang hukum.
Sebelum hakim kan ada jaksa dan ada kuasa hukum.
Masalah hukum selesai secara hukum.
Yang awas semua anak bangsa diminta.
Ini soal hukum, selesaikan secara hukum.
Alat bukti yang sah itulah parameternya.
Ya, keterangan saksi, keterangan ahli.
Surat petunjuk keterangan terdakwa.
Jadi bagi hakim tadi.
Peduli amat mau politiknya ABCD.
Bagi hakim, apakah Pak Ahok kali ini?
Pertanyaan cuma satu.
Apakah pernyataan Pak Ahok 27 September di Kepulauan Seribu itu?
Menodai agama atau tidak.
atau memenuhi pasal satu ratus lima puluh enam atau satu ratus lima puluh enam a nggak
Jadi parameternya diukur oleh alat bukti tadi.
Di luar itu bagi hakim nggak ada urusan.
Nah, kecuali tadi kalau misalkan Pak Ahok dinyatakan bebas.
Tidak ada masalah ya.
Tidak memenuhi unsur.
Kalau dinyatakan salah.
Barulah hakim mempertimbangkan hal yang memberatkan.
Narkotika itu membuat gini gini gini.
Pak Ahok buat gini. Itu.
Jadi soal politik bagi hakim nggak ada urusan.
Jadi kalau ada hakim bermain politik.
Apalagi sekarang kan ada tuh hakim komentar di media.
Berarti putusannya nggak jelas.
Karena nggak jelas, putusan terus jelas, tegas, tuntas.
Apa orang Sunda parantos katanya.
Jadi sudah harus sudah selesai.
Kalau hakim bermain politik.
Itu selesailah dia sebagai hakim.
Minimal jadi pengamat kata Ayah Asep Iwan aja.
Tambahkan sedikit.
Jadi udah tepat apa yang tadi Pak Asep bilang.
Tadi kan dibilang.
Apakah benar Pak Ahok itu melakukan perbuatan.
Sesuai dengan pasal yang didakwakan atau tidak.
Nah, saya hanya ingin menambahkan saja bahwa.
Perbuatan itu tidak bisa berdiri sendiri tanpa niat.
Apalagi dalam soal berkaitan dengan sengaja.
Jadi tidak bisa dengan criminal act-nya saja.
Tapi mensreanya ini juga ini harus bisa nanti dilihat secara jelas.
Karena dari awal.
Saja sudah kelihatan kesulitan untuk menafsirkan.
Kata tutur bahasa yang dikemukakan oleh Pak Ahok ini.
Jadi benar-benar kembali nanti kepada keyakinan hakim.
Dengan dasar nanti fakta persidangan.
Dan juga nanti alat bukti yang ada.
Kalau hakimnya saya percaya.
Dengan 5 kan sekarang.
Jarang-jarang ini lima.
Karena Ahok juga.
Ya, mungkin karena memang perkembangan persoalannya.
Biasanya perkara-perkara menarik perhatian.
Itu memang majelis lima itu dipertanyakan.
Dan lima itu juga belum tentu ketua majelis menentukan.
Karena bisa aja ketua majelis 4 lawan 1 dissenting.
Karena Budi juga pernah ngalawin.
Dulu pernah ngelawan wakil ketua pengadilan.
Tapi nggak keluar dia?
Enggak keluar.
dia bertanya karena dia hakim yang benar benar hakim
Kalau saya udah frustrasi.
Ya, yang jelas.
Kalau kami tentu pertama mengimbau proses hukum ini.
Berjalan sebagaimana mestinya.
Relnya tetap rel hukum.
Kemudian kedua, publik, masyarakat tetap juga menghormati.
Apa pun keputusan hakim nanti.
Tapi yang jelas kita harus terus mengawal proses ini.
Supaya dia bekerja sebagaimana mestinya.
Terakhir, setidaknya ini jadi pembelajaran buat kita semuanya.
Siapa pun bahwasannya lisan ugal-ugalan itu berbahaya.
Apalagi kemudian di tengah.
Terkait dengan hal yang sangat sensitif bagi banyak anak bangsa.
Oleh sebab itu siapa pun pemimpinnya, rawat baik-baik lisan yang etik.
Yang penuh etik dan rawat juga toleransi antar sesama.
Apalagi antar sama umat beragama.
Saya pikir itu.
Baik. Sedikit lagi. Sudah habis, Pak.
Cukup episode kali ini kita tutup di sini.
Minggu depan masih ada sidang, jadi kita akan lanjutkan minggu depan.
Terima kasih Bapak-bapak sekali lagi.
Kami akan kembali dengan informasi lainnya sesaat lagi.